Sebagai upaya untuk menekan mobilitas warga di wilayah aglomerasi terutama di masa PPKM darurat ini,
Pertanggal 12 sampai dengan 20 Juli 2021, perjalanan darat hanya boleh bagi mereka.
Yang bekerja di sektor esensial dan juga kritikal, salah satunya adalah penumpang MRT Jakarta.
Nah, para penumpang MRT Jakarta ini harus melengkapi diri dengan STRP atau surat tanda registrasi pekerja.
Atau bisa dengan surat keterangan dari Pemda setempat.
Atau bisa juga dengan menggunakan surat tugas yang harus ditandatangani oleh pimpinan instansi pemerintah maupun instansi perusahaan tempat bekerja.
Dan ini adalah sebagai syarat wajib bisa melakukan perjalanan di wilayah ibu kota.
Kebijakan ini merupakan tindak lanjut dari surat edaran Menteri Perhubungan.
Nomor 50 Tahun 2021 terkait pengetatan perjalanan menggunakan transportasi umum dan kendaraan pribadi selama masa PPKM darurat.
Imbasnya, stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta Selatan terlihat jauh lebih lengang.
Sementara itu, pemeriksaan STRP dilakukan kepada calon penumpang di setiap akses pintu masuk.
Perbankan sih, enggak sih, karena emang kantor ngurusin banget dari awal PPKM tuh emang kita udah dikasih surat tugas semuanya gitu.
Iya, tadi di bawah diperiksa juga.
Enggak sih, cepet. Cuma dicocokin surat tugasnya sama kartu identitas pegawainya aja.
Kemenhub mencatat pelaksanaan PPKM darurat pada pekan pertama.
Faktanya belum mampu menekan mobilitas warga di wilayah aglomerasi Jabodetabek.
Mengatasi hal ini, kebijakan STRP ini pun mulai diberlakukan bagi penumpang KRL, MRT, dan Transjakarta mulai Senin.
12 Juli. Jasa hukum.
Iya diminta sih, cuma karena kebetulan saya harus ada agenda sidang.
Jadi saya cuma nunjukin kartu advokat sama panggilan sidang aja.
Itu menariknya profesi advokat sendiri dimasukin ke kategori non esensial.
Tapi kerjaan kita kan sehari-hari ke pengadilan, pengadilannya esensial.
Jadi ya itu di lapangan akhirnya juga nggak diminta juga keterangan itunya sih.
Selama masa PPKM darurat, sejumlah penyesuaian dilakukan oleh PT MRT Jakarta.
Sebanyak 17 akses pintu masuk di 8 stasiun MRT untuk sementara ditutup.
Operasional MRT dibatasi dari pukul 6 pagi hingga pukul 20.30 malam.
Sementara itu kapasitas penumpang pun dibatasi hanya 65 orang per kereta.
Mladia Rahma, Muhammad Iqbal, Jakarta.